Ya, beberapa waktu belakangan perseteruan antara transportasi konvensional dengan transportasi online kembali mencuat.
Seperti perseteruan antara angkot dan juga ojek online.
Angkot beranggapan kehadiran ojek online mengganggu mata pencarian mereka.
Di sisi lain, banyak yang merasa terbantu dengan bisa menjadi pengemudi ojek online.
Tak sedikit masyarakat yang menjadikan ojek online sebagai sumber penghasilan utama.
Andri Lesmana salah satunya.
Warga Cibaduyut, Kota Bandung ini sudah 4 tahun menekuni pekerjaan sebagai pengemudi ojek online.
Andri merupakan tulang punggung keluarga.
Di rumahnya, Andri tinggal bersama kedua orang tuanya dan dua adiknya.
Sebelum bekerja sebagai pengemudi ojek online, Andri bekerja membantu orang tuanya menjadi perajin sepatu dengan penghasilan Rp50.000 per hari.
Penghasilan yang pas-pasan dan tidak mencukupi untuk kebutuhan.
Kebutuhan keluarga membuat Andri memutuskan menjadi pengemudi ojek online.
Setiap hari, Andri bekerja dari pagi hingga malam hari.
Penghasilannya pun tidak menentu, berkisar antara 100.000 hingga 150.000 rupiah per hari.
Seluruh penghasilannya diberikan kepada orang tuanya untuk membantu memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Saya nyari uang di jalan, terus pendapatan saya juga lumayan.
Nggak ada maksud menyaingi. Dan nggak maksud menyaingi juga buat angkutan-angkutan yang lain.
Karena ini juga penghasilan utama kan.
Kalau nggak ada ini gimana, Kang?
Ya nggak dapat penghasilan juga.
Ada penghasilan. Iya. Jadi kalau bisa ya tetap berjalan ya.
Ya berjalan terus, jangan ditutup ojek online-nya.
Keluarga pun mengaku terbantu sejak Andri menjadi pengemudi ojek online.
Misalkan dulu mah.
Yang kerja cuma bapak, dibantu sama si Andri.
Bukan dibantu soal keuangannya, tenaganya gitu ya.
Sesudahnya ada itu ojek online, keuangan sama bapak juga alhamdulillah ada masukan gitu.
Ya, ya, ngebantu.
Lebih gede gitu ngebantu sama keluarganya gitu.
Oleh sebagian warga, keberadaan Andri dan pengemudi ojek lainnya
Dirasa sangat bermanfaat.
Menurut saya sih ojek online itu lebih murah, lebih praktis.
Kenapa murah? Karena kan si ojek online ini nggak mungkin ya.
Nambahin ongkosnya karena udah tertera di aplikasinya.
Jadi aman lah ya.
Iya, aman karena ada GPS kan, iya. Dibanding angkutan biasa.
Meski ada yang menganggap jika keberadaan ojek online mengganggu transportasi konvensional,
Tak bisa dipungkiri, kehadiran transportasi online bisa membantu masyarakat.
Untuk memilih sarana transportasi sesuai dengan kebutuhan.
Franky Wijaya, Bandung.